Lo kasih tau aja ke gue.
Harus agresif lah.
Kasih tau aja sama gue.
Yang menyapa bunga-bunga bermekaran.
Papa mau makan gak?
Nih ada sup kambing kesukaannya papa.
Wah, enak tuh, Pa.
Papa makan juga ya.
Kan kita jarang-jarang makan barang kayak gini, Pa.
Kamu aja deh, Boy.
Papa istirahat dulu ya.
Hmm.
Papa kamu masih marah sama mama.
Padahal kamunya aja gak marah sama mama.
Kamunya aja bisa ngerti.
Iya sih Boy ngerti, Ma.
Meskipun Boy agak sedih dikit sih, Ma.
Ke sekolah nggak naik motor.
Apalagi besok boy ada balapan.
Tapi Boy, kamu kan tahu.
Kenapa mama ngelakuin ini semua buat kamu.
Karena mama gak mau boy itu kenapa kenapa.
Yaudah kalau gitu Boy mau bujuk papa dulu ya.
Mama tunggu ya.
Mudah-mudahan papa mau.
Boy boleh masuk gak, Pa?
Gak usah, Boy.
Papa aja yang keluar.
Udahlah, Pa, jangan diemin mama terus.
Boy gak apa-apa kok dihukum, Pa.
Hukuman buat kamu itu kelamaan.
Kamu jadi harus naik angkot terus dong.
Teman-teman Boy juga banyak kok naik angkot ke sekolah.
Mama kamu tuh perlu sekali-sekali diginiin.
Biar papa cuekin mama kamu dulu.
Ya terus sekarang gue pulangnya sama siapa dong?
Ya kalau gue sih jelas.
Gue harus nganterin bebek melmel dulu.
kalau gue gak nganterin waduh bisa dipel
Pecat gue jadi pacarnya.
Ya udah, biar gue aja yang nganterin.
Aduh, tapi gue gak enak banget kal sama lo.
Apa enggak gue naik taksi aja deh.
Gak apa-apa sih.
Yaudah, kalian duluan aja.
Gue belakangan deh.
gue mau istirahat dulu deh
Yaudah kalian duluan aja.
Gue mau istirahat dulu bentar.
Gue duluan ya, Ray.
lem kamu udah

Masih ada kamu kok yang selalu nemenin aku.
Papa gak bisa dibujuk, mah.
Mendingan mama aja.
Pak, kita itu sebagai orang tua.
Kita tuh mesti kompak.
Mama tuh cuman.
Takut kalau si boy itu kenapa kenapa.
Itu doang.
Pa. Masa dieminnya lama banget.
Terus di atasnya dikasih bawang goreng.
Terus dikasih sambal.
Dikit, terus makannya kayak gini nih, Pak.
Bisa aja nih mama bikin aku ngiler.
Tapi aku harus bertahan.
Ada yang lebih seru lagi.
Bener papa gak mau.
Bener, papa gak mau.
Bener papa gak mau?
Ini yang lebih seru, Pa.
Ya udah deh.
Mau makan aja sop kambingnya sendiri.
Belum pergi nih.
Masih gak mau?
sampai jumpa lagi
Bos.